Restoran ini, Pak. Ah, kebetulan. Nih, di dalam sop saya.
Mati. Cincin? Cincin mana sih kerja? Gimana sih? Itu cincin saya, Pak. Oh, ini cincin kamu? Iya. Kok bisa-bisa
Hah?
Udah, Mah, kita makan tempat lain aja. Ayo. Ma, Pak. Udah. Bu. Ayo. Tar dulu. Nak, Dewi.
Ini Bapak, Nak.
Kata ibu kan papa udah meninggal.
Enggak.
Bapak masih hidup.
Dewi pegang ini ya.
Kamu pegang ini.
Kamu pegang cincin ini.
Aku pengen ketemu Bapak.
Tapi gimana mungkin aku ketemu Bapak?
Kalau kata ibu, bapak udah meninggal.
Tapi nggak tahu kenapa, Dewi yakin kalau Bapak masih hidup. Pak.

Nanti kalau udah dipotong-potong, tolong dimasukkan ke dalam panci ya. Iya, Pak. Ya. Baik.
Masalah proyek yang saya pimpin.
Saya mau bicara.
Tapi sekarang kita lagi meeting masalah proyek yang aku pimpin.
Apa ada hal penting yang ingin nenek sampaikan?
Tolong perhatian sebentar ya.
Mulai hari ini proyek.
Ini tidak lagi dipegang oleh Pak Satria.
Nggak usah, Nek.
Kan Satria yang dapetin proyek ini.
Jadi udah sewajarnya.
Kalau Satria yang mimpin.
Proyek ini, nggak usah saya.
Iya, memang nenek juga tahu.
Tapi ini proyek besar, Andre.
Jadi harus dipimpin dan dipegang oleh seorang yang lebih representatif.
Tolong kasih aku kesempatan ya.
Aku bisa menyelesaikan proyek ini dengan baik.
Proyek besar ini tidak mungkin dipertaruhkan dengan memajukan seseorang yang kurang representatif.
Kamu ngerti kan?
Kamu bisa kerjakan kerjaan yang lain.
Tapi proyek ini lebih cocok untuk Andre.
Selamat siang semuanya. Siang.
Sepertinya menjadi utama semua ini.
sampai jumpa nek
Orang kaya jalan kaki keliling Jawa.
Dia curhat sama si burung betet.
Satria itu kan cucu mama juga.
Bukan cuma si Betet.
Siapa si Betet?
Ma, tadi Satria telepon aku.
Kok Mama tega ya?
Ngasih proyeknya Satria ke Andre.
Dasar tuh anak pengaduan.
Kamu mesti ngerti dong, itu kan demi perusahaan.
Memangnya Satria nggak mampu?
Duh, capek banget.
Males ngomongin soal perusahaan di meja makan.
Sebenarnya Andre juga pasti nggak mau kok jadi kayak gini.
Kalau kamu enak, Tanti.
Karena Andri selalu dibelain sama Mama.
Satu kata berarti seribu makna.
Kamu gak pernah tahu perasaanku dan Satria.
Ya. Oh iya. Makasih ya, Mbak ya.
Silakan Pak, Bu, dimakan.
Ya.
Kamu lagi nyari apa? Kok kebingungan gitu sih?
Cincin. Emang kamu taruh di mana cincin itu?
Wi, kamu.
Itu gimana sih? Aduh, cincin aku ke mana ya?
Ini mah di dalam sop apa ada cincinnya.
Aduh, nggak tahu kurang ajar nih.
Saya pemilik restoran ini, Pak.
Kebetulan. Nih, di dalam sop saya ada cincinnya.
Kalau ketelan gimana? Saya bisa mati.
Gimana sih?
Gimana sih?
Cincin saya, Pak.
Gimana sih?
Kita makan.
Tempat lain aja. Ayo. Pak, Bu. Udah. Ayo. Tar dulu.
Apa kamu masih merasa dendam sama saya, Wi?
Karena kejadian waktu lalu.
Makanya kamu melakukan hal kayak tadi.
Enggak, Pak. Sama sekali enggak.
Terus kenapa? Kenapa kamu melakukan itu, Wi?
Kamu kan tahu, dalam bisnis ini,
Hal yang utama adalah kebersihan dan kesopanan, Wi.
Iya, saya tahu, Pak. Saya benar-benar minta maaf, Pak.
Saya tahu tadi saya udah keterlaluan.
Tapi cincin ini sangat berharga buat saya, Pak.
Kalau Bapak mau pecat saya, saya mengerti, Pak.
Wi, Wi. Bukan begitu penyelesaiannya.
Saya nggak mau pecat kamu.
Yang saya inginkan dari kamu.
Kamu harus cerita.
Kenapa cincin itu begitu berarti buat kamu?
Cincin ini peninggalan almarhum bapak saya.
Tapi sampai saat ini saya nggak tahu dia di mana.
Bahkan kuburannya saya nggak tahu.
Tapi nggak tahu kenapa, Pak.
Perasaan saya mengatakan kalau dia masih hidup.
Dan saya akan terus mencari dia.